Ya, dan kini kita akan kembali lagi bergabung ke Gedung Sababwana untuk melihat sebenarnya prosesinya sedang berlangsung apa di sana.
Tadi sempat kita lihat juga ada cucu Presiden Joko Widodo, si Jan Ethes ini sempat bermain-main dengan ayahnya Gibran gitu selama di acara sana.
Nah, kita lihat nih Pambiworo atau Pranoto Coro sedang menyampaikan acara-acara selanjutnya apa yang akan dilakukan.
Ah, ini jadi setelah panggih ini sekarang kerobongan ya Bu ya, sudah dimulai ya. Katungko.
Rawuhipun pisan ingkang badhe amertuwi. Lan mangke sak sampunipun ketingal pisan sekalian lenggah wonten ing palenggan ingkang sampun kasamektakaken. Penganten sekalian ugi badhe sowan wonten ngarsanipun Rama Ibu ingkang.
Saperlu ngaturaken sembah bekti saha nyuwun tambah donga pangestu kanthi lumebet wonten ing lampahing tata cara pangabekten utawi sungkeman. Minangka tata cara saklajengipun, saksampunipun.
Pengantin sekalian ngaturaken sembah bekti wonten ngarsanipun Rama Ibu. Ing saklajengipun pandonga murwakani pahargyan menapa dene atur pambagyaharja.
Tumuli kalajengaken para tamu tangkep asta ingkang saperlu.
Samat sinamatan kaliyan ingkang kagungan kersa pisan ugi paring donga pangestu dumateng penganten sekalian.
Kalajengaken dhahar kembul bujana sesarengan menapa dene foto baken.
Mekaten kala wau para sepuh, para pinisepuh, para tamu sinedahan, kakung putri ingkang tansah winantu ing Sukorahayu.
Menggah lampahing tata cara pahargyan dhauping penganten prasaja siang menika ingkang sampun kelampahan kula aturaken.
Ing salajengipun hangrantu lampahing tata cara, sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken.
Nyenyuwun wonten ngarsanipun Gusti.
Sageta lumampah kanthi prayogi kalis ing rubeda.
Sasampunipun purna anggen kula ngaturaken lampahing tata cara kados sampun wonten sasmita saking pangarsaning pahargyan.
Bilih penganten putri anggenipun ngadi busana paripurna.
Ingkang menika katur dumateng Ibu Hajah Widodo Prasetyo saha Ibu Hajah Aan Haryanto.
Kula suwun hanglarapaken penganten putri miyos saking panti busana lenggah wonten ing palenggan pinajang.
Kanthi kinurmatan Ketawang Sekartejo, Laras Slendro Pathet Menyura, gending yasan dalem ingkang sinuwun.
Kanjeng Susunan Pakubuwana kaping sekawan.
Ketawang Sekartejo Laras Slendro Pathet Manyura gending yasan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susunan Pakubuwana kaping sekawan.
Hanyarengi penganten putri lenggah wonten ing palenggahan pinajang.
Ingkang dipun pratitisaken dening Ibu Hajah Widodo Prasetyo saha Ibu Hajah.
Pengantin putri sampun miyos saking panti busana sinarengan Rama Ibu. Ugi sampun ketinggal satata lenggah wonten ing palenggan ingkang.
Sampun kasamektakaken.
Lan mbok bilih penganten kakung sampun sampat anggenipun ngadi busana keparengno.
Dipun pratitisaken anggenipun jumeneng wonten ngiwaraning Wisma Pahargyan.
Nindakaken lampahing tata cara adat panggih.
Kaliyan hangrantu rumakiting samukawis kepareng kula aturaken.
Minangka pengarih penganten putri.
Dipun sarirani Ibu Setiawan Prasetyo saha Ibu Anik Hari Milyantono.
Wontene pengarih penganten kakung Bapak Setiawan Prasetyo saha Bapak.
dan kemudian melewati sekali lagi khutbah mississippi eher merang
semua keseluruhan this is awesome
Ibu Hajah HS Sumaryono minangka juru paes penganten.
Wonten ingkang nyamektakaken uba rampe kula suwun Roro Ayu Adinda, Roro Ayu Tutan, Roro Mengga ngasta.
Beri isi sindur. Lampahing tata cara adat panggih badhe kinurmatan ketawang denda gedhe kaprah.
Winastan gending kodhok ngorek laras pelog pathet barang, gending yasan dalem panembahan.
Senopati Tuinguni minangka gendhing pangiring wonten ing lampahing tata cara adat panggih. Katur dumateng.
Piniji mratitisaken kula sumanggaaken.
Tumanduk titah kinasih.
Sesilih Kayang Ayu Putra Putri Kinasih Bapak Insinyur Haji Joko Widodo sekalian Ibu Hajah.
Iriana ingkang sampun kelampahan dhaup satataning agami menapa dene satataning negari kaliyan Bagus.
Muhammad Bobi Afif Nasution, putra kakung tetilaranipun sawargi Bapak Erwin Nasution.
Nggih putra kakung kinasih saking Ibu Ade Hanifah Siregar.
Ing sakmangke tumuli badhe katindakaken lampahing tata cara panggihing penganten miturut.
Widi Widono ingkang sampun kelampah wonten ing laladan Surakarta Hadiningrat ingkang badhe.
Dipun pratitisaken dening juru paes penganten Ibu Hajah HS Sumaryono.
Mekaten kadamel saking suruh Matemurose tinangsulan Lawe Seta kabot-botan jambe sesigar ingkang.
Ngemu pralambang. Suruh mekaten benten lumah kurepipun, namung kemawon menawi kinigit sami raosipun.
Kadidene titahing Gusti ngangasipat jalu tanapi wanita. Senadyan tinitahaken benten parandene.
Kekalihipun sampun darbi tekad sawiji, tunggal karsa, tunggal sedya, tunggal karya. Kekalihipun.
Sampun sami prasetya nilaraken alaming jejaka miwah alaming kenya lumebet alam madya.
Badhe mangun brayat anyar.
Tinangsulan Lawe Seta werdinipun kekalihipun sampun anggadhahi katresnan ingkang sejati inggih.
Warni abrit kalian pethak pralambangaken bilih para sepuh, para pinisepuh sampun paring idi.
Lah kalamun penganten badhe darbe putra.
Enggal-enggal penganten putri amasuh ampeyanipun penganten kakung nelakaken.
Anggenipun badhe tansah setya tuhu dumateng kakung minangka sesirahing brayat.
Lampahing tata cara adat panggih sampun purna.
Katitik penganten sekalian sampun jumeneng jajar.
Arsa kasingepan sindur ingkang ibu.
Sindur awarni abrit kalian pethak.
Sedya penganten sekalian badhe tansah wantun ing kaleresan, ajrih ing kalepatan.
Binayang kari pengantin sekalian badhe kalenggahaken wonten ing palenggahan pinajang.
Dumateng kadang kula para pradangga saking ISI Surakarta keparengna ngaturaken ketawang laras.
Moyo kanthi laras pelog pathet barang. Gending Yas.
Dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susunan Pakubuwana kaping sedasa minangka gendhing pangiring tindak.
Pun penganten sekalian lon-lonan tumuju palenggahan pinajang kanthi dipun purwakani beksan saking loro.
Blonyo kadidene panyuwunan ngarsanipun Gusti. Mugi penganten sarimbit anggenipun badhe.
Mangun Brayat Anyar menika tebih saking rubeda, tebih saking saniskara, malah tansah manggiya bagya.
Mulya lulus raharja kang pinanggya. Atut runtut rerentengan kadidene.
Mimi kang lagi amintuna ngantos dumugi. Oh, jadi ini edan-edanan ini fungsinya seperti
Membersihkan apa nama, Bu? Ya, Membersihkan, Bala. Bala. Oh, bala bencana atau apa gitu. Itu apa ya, yang Yang terbawa sebelumnya yang ada udah disingkirin dulu jadi. Kang kasedya dadya, kang kaesti dadi, jumbuh kang kinahya.
Akan mulus. Saged nglajengaken gegayuhaning para tama nuhoni kekudanganing. Iya, jadi pemirsa, ini kita masih mengikuti ya prosesi adat setelah akad nikah, di mana ini adalah
Prosesi panggih tadi ya Ibu ya, Lempar-lemparan sirih ya Bu. Iya, betul. Ya, saling lempar. Sirih. Dan ini katanya emang benar tradisinya cuma
satu kali satu kali karena kalau kalau kalau kalau kalau kalau kalau kalau kalau kalau kalau kalau
kalau saya lihat karena beberapa acara tuh yang tidak ada yang tujuh ya betul sebenarnya kalau
Kali, iya betul. Tapi sebenarnya kalau untuk mengikuti Satu kali. yang benar ya satu kali itu. Nah, kalau ini prosesi apa ini, Bu, namanya, Bu? Ini sindur binayang.
Sindur Binayang, artinya apa ini? Artinya kalau Sindur Binayang ini kesatuan satu keluarga. Oke. Jadi
Anak yang sedang menapak dalam kehidupan rumah tangga baru, nah itu orang tua yang akan selalu memberikan. Ingkang Rama. Mensupport gitu.
Ya, dorongan Doa-doa. Mengayomi. Nah, kalau sekarang pada
Insinyur Haji Joko Widodo minangka wedananing lampah paring panuntun dumateng pengantin sarimbit. Apa ya, di kreatifnya dengan bapak itu di depan ini konon ceritanya nguri-uri apa ya, peninggalan wasiat leluhur.
Ajaran Ki Hajar.
Oh. Si ayah.
Ing ngarsa si pengantin ing madya mangun karso, ibunya Tut Wuri Sung Tulodo, Handayani. Oh, iya. Jadi ada.
Perias, ada penata cara yang membuat begitu. Kalau yang dulu, yang asli dulu, semua orang tua hanya memberikan dorongan di belakang, Memberikan petunjuknya itu dari belakang supaya anak mandiri sendiri. Dari belakang. Oke. Bu, kalau sindur itu kan sebagian besar mesti warnanya merah Putih. Merah.
Itu ada makna tertentu nggak, Bu? Warna Nusantara kita kan ya itu. Oh, bendera merah putih. Gulo klopo. Oh, gulo klopo. Lambang ke.
Kemakmuran, lambang kesejahteraan ini. Oh, seperti itu. Nah, setelah ini biasanya Ibu prosesinya apa lagi, Bu? Oh ya, Ini.
Kita mungkin mengulang kembali sedikit ya. Di Panggih, terus tadi kan lempar-lemparan sirih. Nah, itu ada makna.
Tersendiri, Bu, dari Ada, kalau itu kan kenapa yang dipakai sirih atau suruh, itu Jarwo Doso atau apa ya? Suruh,
Kiasan dari kesusu weruh. Oh, kesusu weruh. Ingin segera melihat, segera ingin melihat, segera ingin menunjukkan ini. Buru-buru ingin ketemu gitu ya.
Loh, Pak, Bu, pasangan apa yang sudah saya pilih. Sampun dumugi wonten ing palenggan pinajang tindakipun penganten sekalian sinarengan Rama Ibu. Pilih. Oke. Inilah pilihan saya. Mhm. Baik. Terus Terus tadi kan setelah itu.
Dari kesiapan seorang suami.
Dalam rumah tangga.
Bahwa nanti beliau yang akan menjadi.
Terus apa wijian dengan membasuh kaki.
Untuk melayani suami. Suaminya.
Untuk membantu suaminya.
Dan tadi juga langsung diangkat juga.
Suami gitu ya.
Diimbangi dengan rasa kasih sayang.
Juru paes pengantin. Disejajarkan dengan dia. Oke. Oh iya.
Sampai kita melihat ke prosesi.
Ini akan mulai upacara kerobongan.
Nah, ini tradisi.
Nah, ini kalau bobot timbang.
Berarti kan menimbang berat berat.
Ini kira-kira berat badan yang Bukan.
Iya, kalau berat badan.
Ini berat rasa kasih sayang.
Tua terhadap anak-anaknya. Bedakan.
Antara anak dan mantu. Mantu.
Ini yang nanti yang diucapkan sama Ibu Iriana.
Nanya apa ke Pak Jokowi, Bu?
Itu artinya apa tuh, Pak?
Berat yang mana?
Oh, berat mana, Pak?
Nanti Bapak harus menjawab.
Kalau dulu jawabnya podo wae.
Tapi kalau sekarang suka pada salah.
Ya enggak lah.
Satunya kurus.
Satunya gemuk.
Mudah-mudahan nanti juga akan.
Terdengar oleh kita semua.
Seperti itu pertanyaan.
Ya, apakah terdengar juga?
Oh, kayaknya nggak.
Karena mungkin nggak pakai mic ya.
Jadi sudah selesai.
Ini sekarang upacara tandur atau tanem.
Tandur atau tanam. Tandur atau tanam.
Orang tua kan itu pegang pundaknya.
Dua pengantin kan.
Terus di sini loh, Nak.
Dudukin di.
oh ini di pelaminan
Istri ya di samping suami.
Suami di samping istri.
Apa pun harus dibicarakan bersama.
Oh, itu ya ternyata.
iya jadi jangan aja berbicara sama suami ya

yang diumpet umpet ke
yang diumpet umpet ke
Jadi segala sesuatu.
Antara Terbuka.
Antara suami dan istri.
Tuh, inilah di sini tempatmu, anakku.
Samping suami.
Suami di samping istri.
Aduh, filosofinya dalam sekali ya, Bu ya. Sekali.
dalam sekali ya
Mita juga ada gini, Mit, dulu.
Ada lengkap kayak gini juga sama.
Ini aja baru berapa minggu.
jogja juga hampir sama
Jogja juga hampir sama.
Iya benar. Jogja juga Oh, sama ya.
Telurnya kalau Jogja ditaruh di kepala dulu.
Tapi senang ya kalau misalnya kita juga ini kan.
Mita salah satu anak anak zaman sekarang gitu ya.
Yang kita kan mikirnya pasti pengennya yang simpel-simpel aja.
Yang modern gitu.
Tapi ternyata masih terus ingin mengingat adat istiadat.
Karena memang tahu filosofinya.
Makna tersendiri dari semua adat yang sudah dijalankan.
Dan ternyata memang begitu.
seperti nya kan
Oh, ini bubak kawah.
Bobak Kawah dulu ya. Bapak Insinyur Haji.
Bubak kawah berarti minum rujak degan ya, Bu, ya?
Betul, kemarin aku juga gitu.
Bubak kawah itu artinya apa, Bu?
Bubak kawah itu adalah apa ya? Membuka ya?
Hajat. Hajat pertama kali biasanya.
Mungkin mantu pertama kali gitu.
Ini nanti biasanya kan terus. Kaladosaken.
Nanti ibu akan bertanya itu. Rujak.
biasanya apa tanya itu
Dijawab apa, Bu, biasanya?
dijawab apa bapak
Seger Sumyah Murakabi keluarga Sagotra. Monggo lajeng dipun paringaken penganten
Bagaimana rasanya, Pak?
Dan semoga kesehatan itu.
Merambah ke seluruh keluarga.
Wah, itu dia. Seger semuanya.
Jadi degan itu kan melambangkan kesegaran ya, Bu.
Kelapa muda itu melambangkan kesegaran.
Udah kita jalani semuanya.
Dengan apa adanya.
Hilang deg-degane kan.
Udah Deg-degannya.
Segernya udah lepasin semua deg-degannya.
Jadi kita menikmati.
Kesegaran lewat.
Biasanya rujak degan sama wedang tape itu.
Kok tapi.
Itu artinya apa, Bu?
Hijau, ada yang putih.
Sama itu untuk menghilangkan kan.
Tapi itu segar sekali. Oh. Rasanya segar. Meskipun nggak usah pakai es, tapi kayak udah seger ya, Bu ya? Segar. Ini dia nih kedua Itu menghilangkan.
Rasa angin ya, nanti biasanya suka. Harus minumnya 3 kali ya Bu kalau nggak salah ya, 3 suap. Kababar rujak. Oh itu.
Itu rujak degan sama wedang tape. Oh, rujak Degan sama rujak tape. Itu. Oh. Wedang tape. Jadi yang perempuan minumnya ganti-gantian ya kalau nggak salah.
Aku ingat. Itu yang hijau berarti rujak tape ya, Bu ya? Rujak tape ya, tapenya yang pakai pandan ini. Oh, saya pikir tuh rujak, rujak tuh gitu. Rujak Degan. Bukan, jadi itu kayak es orang Jawa itu bukan jus, jadi kayak es. Itu kayak dicampur. Kayak di
Es kelapa muda dikasih gula Jawa, itu biasanya orang orang Solo dan sekitarnya itu bilang itu.
Rujak degan gitu. Rujak Oh, saya pikir tuh rujak ya kita kalau kayak rujak ya. Rujak yang rujak kita makan ya. Yang pedes-pedes gitu ya. Pedas. Jadi kelapa muda yang dikerok, terus sama airnya dibubuhi dengan gula merah. Oh. Gula Jawa. Oh, itu dia. Jadi
Jangan salah sangka ya pemirsa, jangan seperti saya pikir disuruh pedes-pedesan di atas pelaminan. Iya, pakai sambal enggak. Nah, kalau
Kita lihat ini selanjutnya prosesi apa ini, Bu? Ini sepertinya dahar kelimah. Apa, Bu? Dahar kelimah.
Dahar klima itu makan nasi punar yang nasi kuning di ini loh. Nasi kuning ya, terus di bulat-bulat.
Buletin. Kecil itu. Terus dibagi dua. Suap-suapan gitu, Bu, maksudnya? Iya, suap-suapan biasanya suka dibilang gitu. Dibagi dua, terus. Oh, bukan, Bu, Oh, ini langsung.
Tompokoyo. Tompokoyo atau kacar kucur.
Kacar kucur itu artinya ini Tompokaya ya. Jadi sebagai seorang suami akan memberikan nafkah.
Lahir batin kepada istrinya dan istrinya nanti akan mengelola semuanya dengan bijak. Oke.
Nah, biasa. Nah, kan konon katanya kalau sudah selesai ini kan istri harus ngiketnya harus kenceng-kenceng nih.
Bu, kalau nggak kenceng ntar katanya boros. Bener nggak sih, Bu, kayak gitu, Bu? Katanya, tapi itu kan tergantung. Gue enggak.
Kemarin gimana ya? Gak kenceng ya? Gak kenceng. Ketahuan siapa yang boros. Siapa yang boros ternyata.
Dari ininya ya, kacar kucur kacar kucur wong liya dadi sedulur. Artinya? Jadi kacar kucur kacar.
Dititipkan pada ibu untuk nanti minta izin di bagaimana cara pengelolaan.
Yang baik. Oh, jadi Minta tuntunan, minta belajar, diajarin gitu, Bu, gimana caranya nanti. Minta tuntunan.
Ngatur keuangan dalam keluarga gitu ya, Bu ya. Kanthi Sampun brewok ingkang sembodo. Menarik sekali ya, adat istiadat ini sepertinya
Memang udah di apa namanya, benar-benar direncanakan semua, maksudnya dirancang semua dari sebelum.
Pernikahan apa aja yang harus disiapkan sebagai calon istri ataupun juga suami. Calon. Ternyata juga.
Setelah sah pun juga masih ada lagi istiadat lainnya di mana mempunyai makna masing-masing juga. Saksampunipun nindakaken tata cara sok kas kaya
Ternyata bukan hanya persiapan saja, tapi ketika menikah pun apa aja yang harus dilakukan. Bisa mangke pengantin sekalian. Ini
Dahar kelimahnya sekarang. Oh, ini dahar, dahar kelimah. Oh, ini baru Dahar kelimah ya. Oh. Masa ada yang keempatnya?
Ketiganya atau gimana, Bu? Kanthi dolanan Nanti habis. Oh, maka ada dahar kelima. Kelimah, kelimah, bukan kelima, tapi kelimah, kelimah. Kelima. Oh gitu beda. Oh, kelima. Kelima. Saya pikir ada kelima, keenam, Enggak, kelima atau nasi punar.
Jadi itu nasi putih yang dibikin tumpeng.
Itu di atasnya ada nasi kuningnya, terus biasanya ada bergedel kecil, ada daging kecil. Pertiwipun wonten ing Darma Bejana menika. Wonten ing
Itu nanti saling menyuap. Bebrayan tartamtu mangki perkawis-perkawis wonten ing gesang ingkang Itu jadi berat ringan rumah tangga itu seyogyanya ya dipikirkan bersama-sama.
Jadi semuanya itu sebetulnya mengarah ke kebersamaan, keterus terangan, kejujuran.
Nah, kalau ini nggak suap-suapan ya, Bu? Saling makan sendiri aja gitu. Apakah memang tradisinya seperti itu?
Mungkin ini gitu, tapi ada yang langsung suap-suap. Suap-suapan juga ada ya. Mita dulu.
Menunya apa, Mit? Kalau waktu suap-suapan ini, Mit? Oh, banyak sepertinya. Menunya kan emang ada filosofinya juga.
Jadi ya kayak ada tempenya, ada atinya, ada urapnya kalau nggak salah. Pambudidoyo lan perkawis gesang Rikomangke.
Kalau dari yang kamu tahu, filosofi yang
itu tumpang ketiga
Sorry, itu gede. Tumpeng Sinubyo kali. Iya. Yang ininya cuman ati, tempe, kalau nggak salah Ibu telur. Pramila Tempe enggak.
Perkedel kecil. Ati. Aduh, aku nggak inget, cuma inget makanan rasanya enak.
Kan nasinya nasi putih terus. Biasanya tuh deg-degan jadi nggak.
Karena jangan-jangan pagi belum sarapan ya, Mit?
Jadi kayaknya enak banget makannya.
Iya, karena kan waktu sebelum akad kan nervous kan, jadi nggak bisa sarapan.
Jadi ketemu apa namanya upacara yang ini, alhamdulillah makan suap-suapan.
Tapi ternyata tadi suap-suapan juga ya, Bu.
Pertama saling menyuapi, habis itu nyuapi diri sendiri. Sendiri dulu, terus saling Habis menanam kangkung.
Nasi kunari terus semua kasih.
itu kalau nggak salah
Tangga ini selalu bersinar. Itu yang
Kepel-kepel.
Kalau nggak salah kemarin dapat apa filosofi lainnya lagi.
Bahwa katanya dikepel-kepel sama suami itu adalah rahasia.
Suami dan istri itu harus dipendam berdua sendiri.
Harus dibagi berdua sendiri.
Suap-suapan itu artinya diselesaikan bareng-bareng. Gegandengan bisa sawetawis
Jangan sampai orang luar tahu masalah yang ada dalam rumah gitu ya.
Selepas dahar kelimah ini biasanya apa ritualnya apa lagi, Bu?
Tile nengok ayam.
Yang titik itu nanti Pak Jokowi mengutus duta untuk menjemput. Widodo Prasetyo sekalian pratitisaken jumenengipun.
Oh, jemput besan.
Diajak bersama-sama untuk menyaksikan kebahagiaan putra putri ini.
Jadi sebenarnya dalam prosesi ini besan tidak ada dalam prosesi.

Iya. Oh. Ada yang kayak gitu.
Terus nanti dilanjutkan dengan ngabekten.
Biasanya ya. Nah, kita lihat dulu deh bagaimana.
Ini dahar kembul ya. Kang Dahar.
Atur pakurmatan rawuhipun pisan.
Ingkang badhe.
Jadi ini tadi Pranoto Coro bilang bahwa apa namanya Presiden Jokowi atau Pak Jokowi nanti akan mengutus orang untuk menjemput besan.
Nanti besan akan datang ke pelaminan, selanjutnya akan dimulai acara ngabekten biasanya ya, Bu.
Oh, kalau ini baru memang prosesnya yang dilakukan bersama dengan keluarga.
bersama dengan keluarga
Kedua belah pihak ya.
Kan seperti yang tertera di Midodare ini mungkin ada catur wedo. Orang tuamu itu ya orang tuanya istri.
Mertuamu itu ya orang tuamu juga.
Jadi harus sama memperlakukannya.
Ini dia ya prosesi penjemputan.
Orang tua dari Bobby Nasution ya dijemput secara
Sebenarnya Ibu, ketika proses yang sudah terjadi tadi, apa namanya?
Orang tuanya itu boleh melihat atau tidak sebenarnya?
Kalau dulu sih tidak ya.
Kalau sekarang ada plasma. Jadi
Singit kan. Sekarang kan ada itu, tapi biasanya tidak di tempat itu. Iya, semuanya bisa
Gimana tuh Mbak apa Mita? Dulu orang.
Kalau misalnya kita agak sedikit liberal.
Jadi iya harusnya kan kalau misalnya yang benar itu. Oh, jadi
Apa namanya, panggih itu kan artinya temon, bertemu.
Jadi perempuan harusnya ada di belakang bersama besan.
Jadi enggak, sorry.
Perempuan itu sama besan beda, cuman sama-sama di belakang.
Tapi pas Panji baru ketemu gitu kan, pas besan harusnya juga di belakang.
Jadi ada namanya tilik PT ini gitu, setelah selesai panggih baru dipanggil besannya gitu.
Tapi kalau aku nggak, aku udah di situ.
Mertua juga.
Tua udah di situ juga.
Mereka nggak mau kehilangan momen.
Iya. Karena memang itu bisa dikombinasikan juga ya, Bu ya. Karena Bisa.
Bagaimana kreativitas.
Ada ucapan khusus nggak, Bu, biasanya ketika besan ketemu dengan orang tua mempelai perempuan gitu?
Ada ucapan khusus misalkan monggo atau apa gitu?
Ya, kula nuwun terus monggo aturan pinarak.
Biasanya ya gitu, tapi kalau ini ya cukup salaman biasanya.
Nggak scripted lah, nggak ya. Terlalu.
Karena memang biasanya kalau anak perempuan yang menikah itu istilahnya yang punya acara.
Yang punya hajat. Yang punya hajat. Acaranya keluarga perempuan, betul.
Oh, tapi di sini juga kita lihat nih Bapak Jokowi dan juga Ibu Iriana turut.
Turun, ya, turun tapi tidak terlalu jauh.
Nggak terlalu jauh dari.
Rinenggo, tempat menunggu.
Sasono Rinenggo. Sasono Rinenggo atau Dampar Rinenggo.
Kamar pengantin tadi Mayang Arum.
Itu kamar pengantin.
Ketingal sampun satata lenggah.
Wonten ing palenggan ingkang sampun.
Kasamektakaken pisan dalasan ingkang kagungan kersa.
Miturut pratelan ingkang sampun.
Karacik dening para kadang.
Tumuli kalajengaken. Masih ada.
Penganten sekalian badhe sowan wonten ngarsanipun.
Oh, jadi ini nanti dilanjutkan dengan ngabekten ya. Ingkang saperlu ngaturaken sembah bekti saha
Jadi setelah Pak Presiden Jokowi, Pak Jokowi dan juga Bu Iriana menduduk.
Mau persilahkan duduk.
Terus kemudian dilanjutkan dengan ngabekten.
Kalau boleh tahu ngalbetein Ngalbetin itu apa ya?
Ngabekten itu prosesi.
Dan itu sungkem.
Katok sungkem. Itu yang
Iya, cara menyembahnya beda loh.
Tangannya itu bukan begini ya.
Kenapa dibedain, Bu? Kalau saya ingat kalau siraman yang begini ya, Bu ya.
Oh, harus begini ya?
Emang harus gini perempuan.
Juga begini.
Yang dicium adalah lutut.
Dan setelah ini kan.
Ibunya duduk, bapak ibunya duduk.
Kita kan suka kadang cari gampang.
Ini nggak boleh.
Ini harus gini.
Pegangnya gini.
Kayak diangkat gitu ya.
terus yang dicium lututnya
Bukan tangan kita sendiri yang dicium ya.
Kenapa kok nggak boleh gini?
Ini kan kita membebani orang tua.
Nanti kalau pas berdiri kan.
Oh, jadi malah kita diangkat ya.
Yang harus Iya. Diangkat.
Ini kan kita mohon doa restu.
Nah, ini ada.
Ininya asal. Kita bisa melihat
Kita perhatikan seperti apa.
Nah, iya memang.
Lalu apa yang dilakukan orang tuanya, Bu, biasanya?
Biasanya membeli.
Memegang bahu terus diangkat.
Wonten ngarsanipun para tamu.
Menika kegandengan tasih wonten.
Kalau tradisi begini kan yang mempelai laki-laki juga kan pakai keris.
Itu ada artinya nggak, Bu?
Ya, sekarang kan kita mau sujud sama orang tua. Tapi unjukan Mandar
Masuk membawa senjata.
Itu dulu ada kisahnya Ki Ageng Mangir.
Oh, Ki Ageng Mangir, Ratu Pembayun. Pembayun itu.
Yang kepalanya dibenturkan ke batu itu ya.
Ya, itu sebetulnya musuh.
Tetapi anak sudah saling mencinta. Anak saling.
Jadi diterima, makanya boleh.
Tetapi pada saat sujud jangan membawa. Unjukan Mandala.
Dipun sumanggaaken rehdene ugi sampun dipun samek.
Jadi tidak membawa curiga, tidak membawa keris.
Ini jadi benar-benar ya.
Iya, benar-benar. Misuwanipun penganten sarimbit wonten ngarsanipun Rama Ibu. Back to music.
Ingkang saperlu ngaturaken sembah bekti senyun tambah donga pangestu.
Nerepen asmarandana dawah.
Ketawang Sukoasih.
Kanthi laras pelog pathet barang.
Sampun lumampah dipun pratitisaken.
Dening Ibu Hajah Sumaryono minangka juru paes penganten.
Bingahing manah ingkang tanpa pepindhan Rama Ibu.
Dipun sowani putra putri kinasih.
Ingkang wekdal menika kawisuda dhaupipun.
Lan ugi.
Sampun kelampahan kawengku priya.
Rama.
Ibu tansah paring donga pangestu dumateng penganten sekalian.
Anggenipun badhe mangun brayat anyar menika.
Tansah atut runtut rerentengan.
Mekaten ugi temtu kemawon para tamu ingkang ngrawuhi.
Ugi tansah paring panjurung donga pangestu.
Menika ingkang dipun suwun dening brayat.
Lampahing tata cara sungkeman utawi pangabekten.
Pisowanipun pengantin sarimbit.
Wonten ngarsanipun Rama Ibu sampun purna.
Katur dumateng Ibu Haja HS Sumaryono.
Kula suwun nglajengaken foto baken langkung rumiyin.
Foto baken menika foto pengantin Romo Ibu.
Saking pengantin putri menapa dene Rama Ibu saking pengantin kakung.
Dadi.
misdami ramun diri kosong teki
mereka sembunyi di dimulai
Anjing.
tujuan di dalam musim migrasi
tujuan di dalam musim migrasi
tujuan di dalam musim migrasi
Nah, itu tadi prosesi, istilahnya prosesi kerobongan sudah selesai ya, Bu ya.
Sekarang lanjutkan dengan foto-foto bersama orang tua kedua mempelai.
Dan tadi juga ngabekten itu istilahnya begitu sungkeman gitu, mengharu biru juga sebenarnya ya. Prosesnya sungkeman Sekali.
Ya, karena itu kembali lagi setelah kita meminta restu ketika prosesi siraman.
Inilah dia ketika kita menjadi pasangan suami.
Istri, memohon lagi restunya untuk bisa menjadi pasangan yang terus dituntun juga pastinya sama orang tua.
Dan juga bisa menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Iya.
Ya, dan insert spesial Presiden Jokowi Mantu masih akan segera kembali.
Tetap di sini bersama kami.